Nah, pernahkah Anda membayangkan sarapan pagi itu adalah pakai kepala kambing?
Wow, spekta ya.
Namun hal ini adalah hal yang lumrah di Surabaya.
Nah, yuk yuk yuk, sarapan yuk kepala kambing dalam bentuk kare dan juga aneka olahan jeroan sapi maupun kambing.
Cus, sarapan yuk.
Harum banget.
Ya, jualannya di pinggir jalan menggunakan gerobak dan tanpa palang nama.
Namun menunya istimewa.
Kare dengan aneka olahan kepala kambing dan jeroan kambing.
Duduk di sini itu ya, mata kita dimanjakan sama aneka jeroan kambing maupun sapi.
Plus ini nih, hidung kita dimanjakan sama aroma rempah yang membuncah.
Meskipun ini di tempat terbuka, tetap wangi banget rempahnya, Mi.
Banyak ya bumbunya.
Umi Halimah yang sudah berjualan selama 30 tahun meracik aneka jeroan ini dengan potongan-potongan kecil.
Satu porsi campur dalam satu piring dibanderol seharga Rp25.000.
Namun jika nasi ingin dipisah, seporsinya Rp50.000 lengkap dengan minumnya.
Wow, luar biasa.
Jadi kepala
Cuman karena direbusnya itu lama sekitar 3 jam.
Jadi Mak Prul, lihat nih giginya.
Cita rasa umami ini bisa ditambahkan kucuran jeruk dan sambal agar lebih segar dan mantap.
Bismillahirrahmanirrahim, ini bagian pipi mendekati mata.
Sensasinya kita ngerasain rasa umami dari daging.
Dan ini empuk banget.
Makan kepala kambing.
Menikmati kuliner kambing di pagi hari pun dianggap bisa menambah stamina untuk aktivitas seharian.
Berjualan di lokasi yang sama selama puluhan tahun, pelanggannya pun juga sudah puluhan tahun loh.
Sejak saya kecil naik sepeda pancal.
Tahunan kayaknya.
Olahan dengan aneka rempah ini pun membutuhkan waktu memasak daging hingga 3 jam.
Sementara untuk bumbunya lebih lama.
Kok bisa empuk mak prul prul.
Digodok mulai jam 3 sampai jam 5 gitu.
Sehari sampai habis berapa daging gitu, Mi? Lima.
Dagingnya itu habis total berapa kilo? Anu.
Banyak, ada 10 kilo gitu.
Kuliner olahan aneka jeroan dan kepala kambing ini merupakan makanan khas Madura yang semakin populer di Surabaya.
Jadi kalau kita ngomong kuliner khas Madura itu dulu terkenalnya adalah nasi bebek.
Namun semenjak ramai diulas oleh para food blogger, itu juga akhirnya nasi Madura semakin eksis.
Salah satunya di tempat saya berada ini adalah nasi Madura yang usianya sudah lebih dari
Setengah abad.
Bahkan nanti 2024 usianya udah 70 tahun.
Yuk, mari kita coba.
Nasi Madura? Apalagi nih?
Seperti apa sih penampakannya?
Tara, melimpah ya lauknya.
Jadi yang masih penasaran sama nasi Madura itu penampakannya seperti apa?
Itu sebenarnya seperti nasi campur.
Cuma lauknya itu macem-macem.
Plus yang wajib tuh di antaranya.
Cumi hitam sama babat.
Harga per porsi berdasarkan jumlah lauk yang diinginkan.
Nasi dengan dua macam lauk dihargai Rp15.000 saja.
Nah, saya ingin mencoba komposisi nasi Madura komplit yang terdiri dari nasi, serundeng, 9 macam lauk,
Kerang, cumi hitam, tongkol, telur, tahu bumbu Bali, mie kuning, empal, paru, babat, udang kulit.
Dan terakhir disempurnakan dengan sambal.
Harganya Rp30.000.
Matur kesoon sekelangkong, Mbak Koya.
Jadi seperti ini ya, penampakan nasi Madura itu benar-benar meriah banget.
Ada berbagai lauknya.
Cuman tipsnya ini kalau kita mau makan ini bumbu hitam dari cuminya kita campur dulu.
Jadi kalau bubur mungkin kita nggak makan.
jadi kita bisa campur

Oke, kita coba ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Suapan pertama.
Mantap luar biasa.
Nasi Madura Haja Ian yang berada di Jalan Samudra Surabaya ini telah eksis sejak tahun 19.
Buka mulai dari jam 6 pagi.
Sajian ini memang ditujukan untuk menu sarapan.
Sebenarnya enggak pernah tahu sih, yang pernah tahu itu papa saya.
Nah, bapak saya kan sudah umur 70 tahun.
Suatu hari saya diajak papa saya ke sini.
Nah, sekarang gantian.
Apa ya kadang pergi sini sendirian.
Proses memasaknya dimulai sejak jam 4 pagi.
Meski berjualannya selama puluhan tahun di kawasan sekitar Pasar Atom Surabaya,
Resep yang digunakan turun-temurun dari Madura.
Ya, ini resep turun-temurun mulai dari nenek sampai sekarang ini.
Ya, kalau berasnya habisnya kadang 30 sampai 40 kilo.
Kalau udang ya sampai kadang 30, 40 kilo.
Ya, bertahan selama puluhan tahun.
Ragam kuliner tradisional menunjukkan eksistensinya hingga keluar.

Olahan tradisional ini pun kini juga harus mampu bersaing dengan kuliner kekinian.
Khususnya dari mancanegara.
Wida Subianto, Ganjar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.